Saudara, pilot and co-pilot dari pesawat Batik Air.
Mengangkut 153 penumpang tujuan Kendari, Jakarta.
Yang tertidur saat penerbangan dinonaktifkan.
Atau dibebas tugaskan untuk kepentingan investigasi.
Membuat penerbangan sempat melenceng dari jalurnya.
Pilot dan kopilot yang menerbangkan pesawat Batik Air ID 6.
Dari Kendari ke Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten tertidur.
Akibatnya, pesawat tidak berada di jalur penerbangan yang benar.
Pilot dan kopilot terbangun setelah mendapat panggilan.
Hingga akhirnya balik arah dan mendarat di Bandara Soekarno-Hatta.
Saat meninjau kesiapan mudik di Cirebon, Jawa Barat.
Mengatakan akan melakukan investigasi.
Agar kejadian serupa tak lagi terulang di kemudian hari.
Dirjen, kita menegur keras Batik Air.
Dan juga minta agar dilakukan sanksi.
Sesuai dengan ketentuan terhadap duo pilot itu.
Sebelumnya, 25 Januari 2020.
pilot dan co pilot yang menerbangkan pesawat batik air id enam ribu tujuh ratus dua puluh tiga
Dari Kendari menuju Bandara Soekarno-Hatta Tangerang, Banten.
Tertidur sekitar 28 menit.
Hal ini menyebabkan pesawat tidak berada di jalur penerbangan yang benar.
Atau sempat menyasar ke ruang udara Cianjur, Jawa Barat.
Pesawat yang membawa 153 penumpang.
Akhirnya mendarat selamat di Bandara Soekarno-Hatta.
Tidak ada korban jiwa dalam insiden ini.
Yang tertidur saat terbang dari Kendari menuju Jakarta.
Dari keterangan pers yang diterima Kompas TV menyatakan,
Batik Air mengambil tindakan preventif.
Dengan menonaktifkan dan membebastugaskan sementara.
Pilot penerbangan yang bertugas itu.
Keputusan ini diambil sebagai bentuk keseriusan maskapai.
Terkait aspek keamanan dan guna kepentingan investigasi.